Komisi Pemilihan Umum Selasa siang menanggapi beredarnya informasi warga negara asing yang memiliki KTP elektronik di media sosial.
Setelah berkoordinasi dengan Dukcapil dan Bawaslu, KTP elektronik yang dikeluarkan di Kabupaten Cianjur, Jawa Barat tersebut.
Memiliki nomor induk kependudukan yang sama dengan warga negara Indonesia.
Terkait hal ini, Komisioner KPU Viryan Aziz mengatakan pihaknya sudah melaporkan temuan ini pada pihak kepolisian.
Ada seperti ini, maka yang terjadi adalah kesamaan NIK, tapi data berbeda.
Ini yang kami temukan di lapangan. KPU sudah melakukan verifikasi faktual terhadap data tersebut, temuannya demikian.
Kemudian kita pastikan lagi di kakaknya.
Ini KK atas nama Bahar, sudah ada.
Artinya NIK tadi yang
Kami sebutkan atas nama Bapak Bahar.
Kemudian yang bersangkutan sudah terdaftar di DPT atas nama Bahar.
Berarti bisa dipastikan bahwa ini merupakan hoax ya yang beredar di media sosial.
Kita serahkan kepada yang lebih ahli, kami laporkan kepada Cybercrime Mabes Polri agar ditelaah lebih dalam.
Apakah foto tersebut hasil editan?